Densus 88 anti teror menangkap seorang terduga teroris di Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa siang.
Meski belum diketahui keterlibatannya, terduga berinisial KDR pernah satu kontrakan dengan terduga AW pembuat bom panci di Buah Batu, Bandung.
Terduga teroris KDR tidak melakukan perlawanan berarti saat petugas Densus menangkapnya di rumah orang tuanya.
Selain menyita tas, tim Densus 88 juga menyita kartu identitas dan dua buah buku.
Meski belum bisa dipastikan keterlibatannya, KDR pernah satu kontrakan dengan pembuat bom panci di Buah Batu, Bandung.
Terduga KDR dibawa tim Densus 88 ke Mapolda Jabar untuk menjalani pemeriksaan.
Adik. Adik gitu ya. Emang selama ini adiknya kenapa, Bu? Adik itu Tinggal di mana selama ini? Tinggal di sini. Di sini. Jualan itu tadi katanya jualan Bandung. Di Cijawura. Jualan apa, Bu? Jualan bubur kacang.
Benar itu kenal sama Agus?
Kenal di jalan.
Sesama pedagang itu, Bu?
Pernah satu kontrakan ya, Bu, sama Agus gimana? Sok.
Satu kontrakan sebulan seminggu.
Tak hanya di Tasikmalaya, tim Densus 88 kembali mengamankan seorang.
Terduga teroris jaringan Jamaah Ansar Daulah JDD Cianjur, Jawa Barat.
Saat hendak menengok mertuanya yang sedang sakit keras.
Pelaku ditangkap di rumah mertuanya di Sukabumi dan langsung dibawa ke Mabes Polri.
Penangkapan pelaku merupakan pengembangan dari pelaku teroris yang ditangkap sebelumnya di Cipanas Cianjur sehari sebelumnya.
Saat itu ditemukan 20 butir peluru dan perencanaan penyerangan ke Polsek Cisaat, Sukabumi, dan Polsek Cianjur Kota.
Sementara warga setempat mengatakan.
Tidak begitu mengenal pelaku yang memang sehari-harinya tidak tinggal di Sukabumi.
Kurang begitu dikenal sama warga.
Kurang begitu dikenal.
Kenapa Pak kurang begitu dikenal?
Karena memang jarang.
Oh, jarang di sini.
Jarang-jarang di sini.
Kalau Pak RT sendiri mengenalnya seperti apa?
Mengenai sebatas waktu itu, waktu MLM itu.
Kalau pengakuannya pekerjaannya apa sih, Pak?
Tidak pernah, saya tidak pernah tanya dan dia tidak pernah bilang.